PBISSI menggelar seleksi untuk menentukan atlet yang mewakili Indonesia dalam kategori BMX.
Seleksi kali ini diikuti oleh juara Asia 2018, Rio Akbar.
Selasa pagi di lapangan balap sepeda BMX, tim Indonesia melakukan seleksi awal untuk menentukan atlet untuk Asian Games 2018 mendatang.
Seleksi diikuti partisipan Olimpiade Rio 2016 Tony Syarifuddin, juara Asia 2016 Rio Akbar, dan peraih medali emas SEA Games I Gusti Bagus Saputra. Hari ini tanggal 5 Juni 2018 merupakan seleksi awal dari atlet-atlet BMX, di mana kita punya 3 atlet laki-laki dan 2 atlet perempuan. Nah, karena slotnya hanya 2, sehingga kita harus melihat mana yang terbaik gitu. Hari ini merupakan seleksi yang pertama, nanti akan ada 2 tahap lagi sampai akhirnya pada tanggal 27 nanti kita akan memasukkan
Di seleksi awal hari ini ada dua tahapan seleksi yang harus dilewati, time trial dan racing.
Di tahapan time trial, Bagus Saputra menjadi yang terbaik dengan catatan waktu 35.
disusul tony sharifudin dengan tiga puluh lima tujuh puluh satu
Dan Rio Akbar dengan 35.
Di tahapan racing, Bagus Saputra mendapat total nilai 4 disusul oleh Tony dan Rio.
Ada mistake dikit sih di bagian rhythm ini, jalur ketiga nih.
Tadi agak nggak pas terus.
Itu kan menghambat waktu banget kan.
Jadi waktunya agak telat dikit.
Tapi sama semua beda.
Cabang olahraga balap sepeda BMX Track.
Ini merupakan salah satu cabang yang diharapkan meraih medali di Asian Games 2018 mendatang.
Randy Putrama, Jakarta.